Pak, pasien sudah tidak bisa terima tamu lagi.
Iya betul, tapi saya ini adalah suaminya.
Bapak ini tuh suami pasiennya di dalam, Adriana.
Satu kondisi, Papi harus.
Papi yakin kamu bisa. Ya. Ayo, sayang. Gue makin yakin kalau papi itu cinta banget.
Sama Adriana. Masalahnya, gimana kalau misalnya nanti papi ditinggalin sama Adriana? Duh, gue gak tahu.

Pasti bakalan down banget. Astagfirullah. Gimana coba gue
Nyelamatin papi dari si Mahmud. Aduh, bener-bener ya ini orang nekat banget sih nelfonin gue terus-menerus.
Ya Bu, bisa saya bantu?
Sus, kamu dengar baik baik ya. Nanti kalau misalkan ada yang mau jenguk saya.
Kamu harus kabarin saya dulu.
Mau siapa pun itu harus kabarin karena saya nggak mau diganggu, saya pengen istirahat.
Ini udah malam kan, jam jenguk juga udah habis dong.
Dan kalau misalkan ada yang mau jenguk saya kan ganggu kenyamanan juga.
Pasien yang lainnya. Jadi tolong dikabarin ke saya dulu.
Iya benar Bu, nanti saya akan tanyakan lagi sama Ibu lagi ya.
Iya, jangan sampai lolos.
Bilang juga sama satpamnya, mengerti?
Kalau nanti ada pasien yang mau ke ruang 100.
Bilang pasien tidak terima tamu ya.
Kamar pasien 111 itu ada di mana ya?
Lantai 1. Tapi maaf, pasien 111 tidak bisa menerima tamu. Sudah malam.
Ya ampun, Pak. Saya ini keluarganya. Masa saya nggak boleh sih ketemu sebentar aja?
Ini kan saya keluarganya, Pak.
Maaf ya Mbak, menurut saya lebih baik kembali besok aja ya.
Ih, kok Bapak kayak gitu sih? Rasa saya cuma mau ketemu sebentar doang.
Apa-apaan sih? Bisa gak sih minggir? Saya tuh cuma pengen lewat.
Saya mau cuman ke kamar 111. Please deh, gak usah lebay.
Pak, ini tuh penting banget. Saya harus banget ketemu.
Karena itu mamanya teman saya dan saya harus nyampein sesuatu.
Jadi Bapak tolong ya, minggir sedikit saya lewat, selesai.
Tadi bilang keluarganya, sekarang mama temannya.
Alasan aja. Ini perintah suster.
Pasien tidak boleh menerima tamu. Tahu nggak? Apaan sih?

Tada!
Maaf ya Mbak, saya tidak menerima sogokan.
Sekarang Mbak keluar atau kami paksa keluar.
Cil, udahlah pulang aja besok. Masih ada hari esok kok.
Apaan sih lo kok jadi lo yang heboh? Gue mau ketemunya sekarang, kenapa lo ketemunya?
Dia mau ngubungin temennya, dia jago.
Jalan pelan dari sini.
Angela pulang aja, itu temennya serem.
Gue gak takut.
Malam, Pak. Saya mau ke kamar 111. Jadi permisi ya, tolong.
Maaf, menurut rekan saya ini, kalian bertiga mencoba menerobos masuk ruang pasien yang tidak boleh menerima tamu.
Saya cuma mau ketemu sebentar.
Kenapa sih bapak-bapak tua ini dua?

ini dua lebay banget
Ya harus bisa dong, orang mau jenguk.
Tetap nggak bisa, karena menurut peraturan di rumah sakit ini,
Kalau jam jenguk sudah habis, kalian bertiga atau siapa pun nggak boleh masuk. Mengerti?
Nah, itu kan peraturan rumah sakit, Pak.
Menurut peraturan Angel, nggak ada peraturan kayak gitu.
Jadi tolong minggir, saya mau lewat.
Ih, bisa lepasin gak?
Oh, kalau gitu.
Kalian berdua bakal gue tuntut penganiayaan tamu rumah sakit.
Ih, mengganggu.
Udah pokoknya saya mau lewat cuma sebentar doang, apa salahnya sih, Pak?
Udah deh, saya mau.
Udah pulang aja, lo gak takut.
Aduh, Angel, percuma.
Mereka tuh gak akan pernah izinin kita masuk.
Eh, asal bro tau ya.
Ya iyalah gue dilatih, orang gue cantik.
Gue mau masuk, gue mau ketemu sama Triana.
ah kasih uang uang
Duluan. Iya, gue pulang, gue tadi pulang. Aduh, sakit kecakar. Sakit. Kemot.
Kamu tuh ngajak ketemuan sama Om Dudung di sini teh sembunyi-sembunyi.
Sampai-sampai Om Dudung teh ya berbohong sama Abah sama yang lainnya juga.
Saya nggak enak, saya nggak pengen Abah tahu masalah ini, Om.
Memangnya ada apa?
Sok cerita sama Om Dudung.
Ini Mas minumannya, Mas.
Sebenernya gini, Om.
Gak bisa ikutan ke Citarik besok.
Nah, ari kamu kemot.
Udah, kamu ikut saja biar seru.
Jujur saya terpaksa ngomongnya.
Kan semua pada ngedesak saya buat ikutan.
Om gak enak sama Abah.
Tapi ya sebenarnya ini masalahnya.
Masalahnya teh naon atuh?
Masalahnya sebenarnya saya tuh besok harus ada balapan.
Iya, dan ini bener-bener saya nggak bisa tinggalin balapan ini.
Ya sudah, gini saja.
Kamu gak usah balapan, ikut aja lah.
Saya juga maunya gitu, Om.
Jujur saya pengen ikutan.
Ikut liburan sama Abah sama yang lain tuh saya pengen ikutan, Om.
Cuma untuk yang satu ini nggak bisa.
Karena balapan ini.
Nyangkut masalah anak-anak yang lain.
Mereka udah kasih kepercayaan ke saya.
Dan saya udah terlanjur terima.
Karena masalahnya gini, Om.
Kalau saya tolak tawaran balapan ini.
Teman-teman pasti kecewa.
Kamu mah cerita ya, bikin saya nafsu makan.
Terus terusnya bagaimana tuh ini teh?
Harus bagaimana, Om teh?
Ya saya sih minta ke Om Dudung buat bujukin Abah.
Seenggaknya ke Citariknya diundur aja gitu, Om.
Nah, adik kamu Kemot, kamu kan sudah tahu sifat Abah kayak gimana.
Abah teh susah, keras kepala.
Ya iya sih, tapi pasti Om Dudung punya cara yang lain.
Ya kan? Kan yang paling dekat sama Abah ya Om Dudung.
Om Dudung kan paling ngenalin Abah.
Ya kan, Om?
Om, kali ini saya bener-bener minta tolong sama Om Dudung.
Tapi bagaimana caranya tuh, Kemot?
Saya juga nggak tahu cara gimana sih, Om.
Ya terserah deh menurut Om Dudung gimana yang terbaik.
Ya saya percaya sama Om Dudung.
Banget mana pikan.
Cari tahu bagaimana caranya lah.
Makasih ya, Om ya.
Eh, mau jadi nambah gak nih?
Ah, enggak. Sudah kenyang omnya.
Sudah kenyang sekali sama masalah kamu.
Pak, Pak, pasien sudah tidak bisa terima tamu lagi. Iya.
Iya betul, tapi saya ini adalah suaminya.
Bapak ini tuh suami pasiennya di dalam.
Oh gitu, silakan masuk, Pak.
Dia ketemu Boy sama mama dan papanya.
Boy dengan dandan kayak gini.
Kan bikin gue tambah kesel.
kamu tuh kenapa sih
Sih?
Kamu udah bikin Mas ini khawatir sama

Ini Mas datang, kamu malah ngambek lagi.

Datang ke sini cuma buat marah-marah.
Mendingan aku pulang aja.
dengan aku pulang aja
Siapa yang marah?
Mas tinggal sebentar.
Mas pulang kamu udah nggak ada.
Mas cari ke rumah, Mas cari ke sana sini.
Kamunya nggak ada kabar sedikit pun.
Mas teleponin berapa kali pun kamu gak angkat-angkat.
Taunya kamu pindah rumah sakit lagi.
Nah.
Itu kan marah.
Itu ke mana?